Berdasarkan laporan Global Muslim Travel Index 2018, jumlah turis muslim secara global mencapai 121 juta orang pada tahun 2016.
Tahun berikutnya naik menjadi 131 juta turis dan diperkirakan menjadi 156 juta turis pada tahun ini atau tahun 2020.
Kita akan tanyakan kepada Wakil Ketua Umum Dewan Pengurus Pusat Asosiasi Perusahaan Perjalanan Wisata Indonesia, ada Pak Budianto Ardiansyah.
Halo, selamat malam Pak Budi.
Selamat malam, Mbak Dea, apa kabar?
Baik Pak Budi, apa kabar?
Pak Budi, ini kita berbicara soal wisata halal ini pernah digaungkan oleh Pemprov DKI Jakarta khusus untuk kota Jakarta saat itu.
Sandiaga Uno masih menjadi wakil gubernur DKI Jakarta, pernah dirilis.
Sebenarnya dari organisasi Bapak punya pandangan bagaimana soal wisata halal ini?
Ya, terima kasih Mbak Dea. Jadi sebenarnya begini, mengenai pariwisata halal, sebenarnya satu hal yang sudah disampaikan berkali-kali.
Saya sendiri juga sudah menjadi beberapa narasumber untuk kegiatan wisata halal.
Menurut kami ya, pariwisata halal itu sebenarnya satu hal yang mungkin tidak perlu membuat kita terlalu euforia atau terlalu exciting juga, tapi juga jangan terlalu parno juga.
Artinya begini, sebagai negara Muslim ya.
Sebenarnya bagi kita, kita punya satu potensi besar untuk wisata halal ya.
Jadi sebenarnya tanpa disebutkan wisata halal pun ya, Indonesia ini sudah diakui ya secara tidak langsung sebagai nasi yang destinasi wisata halal.
Nah, akan tetapi sekarang ini kan timbul satu, yang menurut saya sih sebenarnya hanya satu ini ya, satu tren lah ya saat ini ya.
Satu tren saat ini kemudian orang sibuk mengatakan.
Tentang wisata halal lah, kemudian muslim friendly tourism dan sebagainya.
Sah sah saja itu. Tapi saya rasa kita harus mengambil sikap, harus menempatkan diri dengan tepat ya.
Supaya jangan kemudian istilah wisata halal ini akan menimbulkan satu segmentasi baru buat kita.
Sehingga kita juga bisa kehilangan potensi pasar lain.
Tapi sekali lagi saya katakan ya, wisata halal ini sebenarnya well adaptive untuk semuanya.
Dan sebenarnya tidak akan.
Kerugian siapa pun juga.
Artinya Pak Budi menganggap bahwa ceruk bisnis wisata halal ini lumayan menguntungkan?
Ya, sebenarnya begini.
Wisata halal sebenarnya adalah satu penegasan saja, satu penegasan ya bahwa Indonesia, bahwa negara kita ya.
Siap untuk menerima semua tourism dari segala segmen lah.
Termasuk wisata halal itu sendiri.
Ya, artinya turis atau wisatawan yang memang datang ke Indonesia, kita jamin bahwa mereka akan mendapatkan kehalalan lah ya.
Dalam hal bukan dari segi makanan atau apa namanya fasilitas lain saja, semua hal, ya, semua hal.
Jadi artinya tidak ada kekhawatiran ya bagi wisatawan yang mungkin memerlukan satu kondisi halal ya untuk datang ke Indonesia.
Akan tetapi ya Indonesia tentu juga punya segmen-segmen market lain.
Dengan jumlah muslim yang begitu besar ini kan kondisinya pandemi, ada kesulitan untuk pergi ke luar negeri dengan syarat yang begitu banyak.
Bagaimana Anda melihat tahun 2020 ini? Kalau Muslim Index memprediksi ada lebih dari 100 juta turis, tapi kita lihat pandemi ini membuat orang selalu di rumah.
Anda melihat wisata halal untuk 2021 seperti apa?
Nah, sebenarnya begini, saya
Saya melihat juga kaitan dengan virus corona.
Vaksin 19 ini, sorry, virus COVID-19 ini sebenarnya satu peluang yang pas juga untuk menangkap wisata halal.
Yang dimaksud dengan konsep kita halal dalam pandangan Islam adalah salah satunya adalah mengenai kebersihan. Kebersihan.
Kesehatan dan sebagainya.
Jadi itu berarti dijamin oleh negara kita terhadap setiap wisatawan yang akan masuk.
Nah, ini juga terkait juga dengan masalah pandemi COVID-19.
Artinya kita harus menjanjikan, kita harus memberikan satu pemahaman ya bahwa setelah pandemi ini di tahun 2021 dan seterusnya, Indonesia ini akan menjadi satu destinasi wisata yang benar-benar bersih, yang benar-benar sehat.
Sesuai dengan syariat Islam ya.
Kemudian juga sehingga semua wisatawan masuk ini akan mendapatkan satu jaminan ya.
Bahwa mereka dari segi makanan, dari segi fasilitas, semuanya dijamin baik.
Nah, ini kan sebenarnya bagian daripada wisata halal juga.
Walaupun halal bukan berarti jangan di compare bahwa ada halal ada haram.
Tapi apa namanya, konotasi halal ini sangat luas.
Yang menurut saya salah satunya adalah jaminan kepada wisatawan bahwa mereka akan bisa melakukan traveling.
Akan bisa melakukan wisata Indonesia dengan jauh lebih terjamin.
Kalau tadi Pak Budi menyebutkan.
Syarat-syarat wisata halal sepertinya sudah ada aturan yang atau apa ya?
Atau hal hal yang sudah diatur oleh organisasi Bapak misalnya salah satunya.
Tapi kalau dari regulator pernah nggak diajak bicara untuk merumuskan aturan-aturan yang dinamakan wisata halal ini?
Sebenarnya secara apa namanya, secara fasilitas memang ada juga ya.
Syarat-syarat Islami misalnya untuk hotel, bahwa mereka tentu saja harus memiliki fasilitas yang lebih.
tentu saja harus memiliki fasilitas yang lebih katakanlah lebih selami dibanding yang lain
Ya, contoh misalnya abdas, mereka harus ada tempat duduk di setiap kamar.
Kemudian harus menyediakan mukenah ya dan sajadah dan sebagainya lah ya.
Kemudian juga makanannya harus halal.
Tapi menurut saya lebih dari itu sebenarnya definisi halal yang harus kita terapkan gitu.
Halal berarti adalah wisata halal adalah satu jaminan bahwa siapa pun yang masuk ke Indonesia, mereka akan.
Mendapatkan jaminan berwisata yang bersih dan sehat.
Itu yang menurut saya lebih penting.
Cuma satu hal memang Mbak Dea, bahwa kemudian kita jangan terjebak dengan konotasi-konotasi atau istilah hal yang lain.
Kita tahu saat ini banyak sekali yang seperti latah ya.
Mulailah dibuat kontes-kontes tentang halal.
Ada airport halal, kemudian ada travel agent halal, dan lain sebagainya. Ada.
Ada destinasi wisata halal dan sebagainya.
jadi kadang kadang saya juga diperhatikan
Juga bingung.
Menurut saya ini euforia yang berlebihan ya.
Penerapan wisata halal itu bukan berarti hanya untuk orang Islam.
Bukan. Ya, tapi seperti yang saya sebutkan tadi.
Tapi kalau dari Pak Budi sendiri memandang.
Apakah dengan label halal ini akan membuat segalanya menjadi lebih rumit?
Lebih sulit dibandingkan mengelola wisata seperti pada umumnya.
Ya, memang ada ketakutan di kalangan pelaku pelaku.
dari dalamnya terhadapoor cua dan dekatkan dan menuduh dalamnya osra
Halal. Ya, artinya mereka khawatir ya kalau di labelin halal.
Kemudian wisatawan jadi tidak bisa minum bir misalnya, atau wisatawan tidak boleh berpakaian bikini, atau hal-hal lain sebagainya.
Nah, apakah ini yang dimaksud dengan
Halal. Kan? Nah, menurut saya wisata.
Halal di satu daerah bukan berarti.
Kemudian mereka tidak boleh menerima.
Wisatawan-wisatawan dari market lain.
Kembali lagi saya katakan bahwa ini adalah.
Satu standar yang kita tetapkan.
Bagi orang yang mau mencari ya.
Wisata yang sesuai dengan.
Jadi bukan berarti di satu wisata.
Katakanlah di Indonesia itu.
Kita serap wisata halal.
Bukan berarti bahwa orang-orang asing itu.
Kemudian tidak boleh.
Mereka yang mau menyindir contohnya.
Jadi tidak boleh minum bir, tidak juga saya rasa.
Tentunya ini harus dibuat.
Aturannya lebih detail lagi.
Komunikasi juga dengan regulator.
Karena banyak daerah juga.
Yang mungkin belum mengetahui.
Menimbulkan pro dan kontra. Terima kasih, Pak Budi.
Jadi ini memang harus di.
Bijaksana ya. Pemerintah pusat dan
Dalam hal ini tentu saja.
Harus mengambil peran dengan.
Kemudian regulasinya semuanya sama.
Sehingga tidak simpang siur menimbulkan.
Hal-hal yang sebenarnya tidak menguntungkan.
Bagi dunia pariwisata.
Baik, kita tunggu aturan-aturannya.
Terima kasih Pak Budi sudah berkenan.
Untuk berbincang bersama kami pada malam hari ini.
Sama-sama, Mbak Dian.